Mau ngojek?
Siapa yang mau ngojek?
Terus kenapa lo manggil gue?
Siapa tahu lo mau beli.
Cie, kotak makannya tulisannya.
Hari ini kamu bekal, Jak?
Ya, tadinya aku mau ngajak kamu makan.
Terus bekal kamu gimana?
Ya dimakan di sana.
Ntar diliatin pedagangnya loh.
Emangnya kamu berani?
Kamu lucu deh.
Mbak Tati ngelamunin opo toh?
Mbaknya aja. Oh, Masnya lagi puasa ya? Bentar ya. Mbak Surti, Mbak Surti pernah nggak ngasih hadiah ke Bang Deddy? Nggak pernah. Kalau kira-kira Bang Deddy dikasih hadiah, dia bakalan senang nggak?
Wah, yo pasti seneng.
Emang Mbak Tati mau ngasih hadiah apa?
Bukan buat Bang Deddy, tapi buat Bang Ojak.
Bang Ojak pasti seneng banget ya, Mbak Tati.
Apalagi kalau dikasihnya itu pakai kejutan.
Makasih ya, Mbak.
Tinggi perhatian ya.
Tiap hari dibawain bekal terus.
Ya gitu deh.
Boleh aku coba nggak?
Istrinya pintar masak ya?
Ya?
Ini abang lagi makan bekal dari lu.
Tati bukan mau nanya itu.
Katanya Mbak Tati mau bikin kejutan.
Kok malah ditanyain?
Tati gak jadi nanya.
Piye ta?

Iya. Kalau.

iya mentor unik memang
nah gue bales aja

Siap, beres, Mbak.
Aduh, alhamdulillah. Terima kasih banyak ya, Mbak. Sama-sama. Assalamualaikum, Mbak Tati. Waalaikumsalam.
Kang Tisna aja tuh, Po. Oh, ya udah kalau gitu.
Iya. Makasih ya, Kang. Ya, sama-sama, Kang.
Lu mau ngojek? Siapa yang mau ngojek? Terus kenapa lu manggil gue? Gue manggil lo.
Ini siapa tahu lo mau beli. Kumis lu gua beli. Aduh, aduh, aduh. Memble, gua aduin juga lo sama ayam. Mau?
Tapi lu berani gak? Berani gak sama dia? Berangkat sekarang, Pok.
Sekarang, masa besok?

Atuh kalau saya udah nanya begitu. Saya maafin. Ayo, Pok. Berangkat.
Lu kenapa lagi sih, Pur?
Lagi pahit hidup lo.
Tadinya manis, Pok.
Potati, ke Tanah Abang mau beli apa?
Mau beli hadiah.
Hadiah buat siapa?
Oh, jadi lu lagi kesel. Gara-gara lu lagi cerita bahagia, teman-teman lu kagak mau dengerin.
Pur, ya udah, cerita aja sama gua.
Gue mau dengerin.
Jadi gini, Pok.
Pas saya sampai rumah Ineke, saya suruh nganterin Ineke beli gas.
Bentar ya, Pur.
Oh, nasi uduk.
Ya udah gampang itu.
Besok ya pagi lu paranin ke rumah.
Cie, kotak makannya tulisannya.
Besok sekolah TK ya.
Gitu aja marah lu, Pur.
Udah dah, cerita lagi.
Ntar pas saya cerita, Pomumun telpon lagi.
Swear dah, sambar geledek nih.
Pas sampai rumah Ineke, ternyata Ineke nggak bisa masang gas.
Nasi uduknya masih ada?
Dua bungkus aja, Pok.
Bentar ya, Pur.
Kang, kok berhenti?
HP saya bunyi.
Dari istri saya.
Ah.
ntar aku nungguin
Halo, assalamualaikum Mi.
Nanti kalau ada uangnya pipih kirim.
Ya nggak bisa atuh Mi.
Kalau harus sekarang mah.
Mimi pinjem aja dulu sama Mang Ican.
masya allah mi
jadi mimi marah sama pipih
jadi mimi marah sama pipih

Halo.
Mau.
oh ini dia
oh ini dia
oh ini dia
oh ini dia
oh ini dia
oh ini dia
oh ini dia
oh ini dia
Mbak.
Oh.
Oh.
oh ini dia
Mimi.
Marah.
oh ini dia
oh ini dia
oh ini dia
oh ini dia
oh ini dia
oh ini dia
oh ini dia
oh ini dia
oh ini dia
oh ini dia